Presiden telah menyiapkan peraturan Presiden deklarasi pajak.
Apabila pembahasan rancangan undang-undang tax amnesty atau pengampunan pajak di DPR mandek.
Presiden Joko Widodo menegaskan PP itu bisa digunakan tanpa tergantung undang-undang pengampunan pajak.
Wilayahnya di DPR. Yang paling penting sudah ada proses di sana.
Tetapi kita sudah menyiapkan PP kalau nanti tax amnesty di sana ada masalah.
PP mengenai deklarasi pajak bisa kok, tidak harus tergantung pada yang namanya undang-undang tax amnesty.